Kita ke informasi berikutnya, Pengadilan Negeri Jakarta Selatan masih menunggu pelimpahan berkas perkara dari Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan terkait sidang perkara pidana Ferdy Sambo.
Humas PN Jakarta Selatan Djuyamto Selasa siang menambahkan pihaknya akan segera menggelar sidang setelah menerima berkas tersebut.
Persiapan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan terkait dengan perkara pidana FS tentu harus menunggu dulu kepastian pelimpahan dari Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Jadi nanti setelah secara resmi berkas perkara dilimpahkan ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Tentu Pengadilan Negeri Jakarta Selatan akan.
Melakukan persiapan-persiapan terkait untuk itu.
Sebelum secara resmi atau secara formal berkas perkara dilimpahkan.
Tentu kami belum bisa menyampaikan informasi yang lebih lanjut.